Kita awali berita dari Mojokerto.
Unjuk rasa mahasiswa Sekolah Tinggi Ilmu Tarbiyah Raden Wijaya.
Senin siang berlangsung anarkis.
Puluhan mahasiswa yang menuntut transparansi keuangan kampus.
Mengamuk dan merusak gedung kantor.
Satu orang mahasiswi pingsan dalam unjuk rasa tersebut.
Sejumlah mahasiswa Sekolah Tinggi Ilmu Tarbiyah.
STIT Raden Wijaya Mojokerto ini.
Memukul dan melemparkan bata paving ke kaca perkantoran kampus.
Akibatnya kaca perkantoran kampus pecah.
Para mahasiswa ini kesal karena pihak dosen maupun yayasan.
Tidak kunjung menemui mereka untuk berdialog saat digelarnya unjuk rasa.
Kekesalan mahasiswa ini.
Juga dilampiaskan dengan melakukan penyegelan kantor.
Dan membakar ban di halaman kampus.
Para mahasiswa menuntut transparansi keuangan kampus.
Mereka menganggap keuangan SDIT banyak yang dikorupsi.
Oleh oknum-oknum kampus yang tidak bertanggung jawab. Tapi di sini seakan-akan kita dibodohi.
Kenaikan SPP kampus tidak diimbangi oleh perbaikan.
Atau penambahan fasilitas yang dapat menunjang bagi proses belajar mengajar.
Yang kita harapkan hari ini adalah
Agar yayasan datang kemari.
Dan menampung.
Beberapa aspirasi mahasiswa yang ada di sini.
Untuk segera mengaudit semua.
Keuangan yang ada di dalam kampus.
Dari mulai awal sampai sekarang.
Seorang mahasiswi peserta demo juga terpaksa digotong.
Untuk mendapat perawatan medis.
Karena tiba-tiba pingsan di tengah-tengah aksi unjuk rasa.
Para mahasiswa mengancam akan kembali berunjuk rasa.
Jika tuntutan mereka tidak dipenuhi.